Ketua Majelis Kehormatan Partai Gerindra Habibur Rahman menegaskan komunikasi Prabowo Subianto dan Megawati Soekarno Putri berjalan baik.
Pertemuan kedua ketua umum partai juga segera diagendakan.
Ditemui di gedung DPR, Ketua Majelis Kehormatan Partai Gerindra Habiburokhman mengatakan sampai saat ini Ketua Umum partainya masih berkomunikasi dengan Ketua Umum PDI Perjuangan.
Pernyataan ini disampaikan setelah Wakil Ketua Dewan Pembina Gerindra Desmond Junaidi Mahesa pada Selasa pagi mengatakan bahwa pertemuan kedua ketua umum partai akan sia-sia.
Habiburokhman menegaskan Prabowo Subianto akan segera bertemu dengan Megawati Soekarno Putri. Karena kalau di kami itu ada namanya journalist and reporter. Namun sampai saat ini kedua ketua umum masih mencari waktu yang pas. So,
Terkait pertemuan relawan Gibran Rakabuming Raka dan Prabowo Subianto di Solo beberapa waktu lalu,
Habiburokhman mengatakan hal itu wajar terjadi karena Ketua Umum Gerindra banyak melakukan pertemuan dengan tokoh-tokoh bangsa. Ya kan kalau pertemuan itu kan kita harus cari jadwal yang pas. Yang ibu bisa, Pak Prabowo bisa. Itu tentu kan nggak mudah juga. Ibu kan sibuk, Bapak juga, Pak Prabowo juga kan banyak agenda. Jadi pertemuan yang pas lah agenda jadwalnya. Ya tentu Pak Prabowo ini kan agendanya bertemu dengan sebanyak mungkin tokoh-tokoh bangsa.
Dengan yang lain-lain aja ketemu, apalagi masa dengan Ibu Mega kita nggak agendakan.